Pandemi Corona membuat aktivitas belajar mengajar kini dilakukan di rumah.
Orang tua harus siap untuk menjadi pengganti sosok guru.
Advantab 8 hadir mendukung sistem belajar secara online di tengah pandemi di tanah air.
Meluasnya penyebaran virus corona di Indonesia membuat banyak daerah meliburkan aktivitas belajar di sekolah.
Sebagai gantinya, pihak sekolah menerapkan pola belajar jarak jauh.
Siswa diberi materi melalui berbagai aplikasi daring.
Tidak hanya aktivitas belajar yang tidak lagi dilakukan di sekolah.
Tatap muka dengan teman di sekolah, bahkan berinteraksi secara langsung dengan guru.
Kini tak bisa dilakukan sebagian besar pelajar di Indonesia.
Meski sepintas menyenangkan, belajar dari rumah bukanlah hal yang mudah.
Di sini, orang tua dituntut menjadi figur guru.
Mendikbud Nadiem Makarim sempat mengungkapkan kolaborasi guru.
Orang tua dan murid menjadi krusial bagi berhasilnya masa belajar dari rumah.
Advan Tab 8 hadir mendukung sistem belajar secara online di tengah pandemi di tanah air.
Advantab 8 lahir dari riset akan kebutuhan-kebutuhan konsumen untuk melengkapi anak-anak Anda.
Agar dapat mengikuti sistem home learning dengan baik.
Advan Tab 8 menawarkan pengalaman berbeda untuk browsing.
Dalam masa pandemik ini, pelajar mayoritas kan pasti lebih banyak beraktivitas atau belajar dari rumah.
Awal itu adalah peran orang tua dulu kan, ini yang menjadi sangat penting dalam mendukung proses ini.
Nah, kedua adalah perangkat yang sangat dibutuhkan untuk mendukung proses ini.
Jadi di sinilah Advan menyediakan perangkat yang
Istilahnya dapat mendukung dalam proses penggunaan proses studi dari rumah.
Advan Tab 8 hadir dengan layar 8 inci HD dan dibekali prosesor octa-core.
Tak hanya itu, Advantab 8 juga dibekali dengan RAM berkapasitas 3 GB sehingga memiliki performa yang tinggi.
Selain support dengan koneksi 4G LTE, Advan Tab 8 juga dilengkapi dengan koneksi Super Wi-Fi berjaringan 5G.
Dan baterai berkapasitas 4300 mAh.
Advan Tab 8 menjadi pilihan yang tepat dengan harga sesuai untuk menemani sang buah hati belajar dari rumah.
Advan Tab 8 ini memiliki spesifikasi yang sudah mumpuni.
Lancar untuk membuka banyak aplikasi serta browsing tanpa lagging.
Apalagi dengan sekarang ini udah didukung dengan teknologi WiFi yang tercepat saat ini.
Selain itu, Advan dalam waktu dekat juga akan meluncurkan
Tab sketsa yang ukuran lebih besar 10 inch.
Jadi tab sketsa ini telah dilengkapi juga nantinya itu bisa penggunaan stylus.
Jadi fungsi stylus itu bisa langsung kita itu menggambar atau apa pun.
Nah, ini ditujukan mungkin untuk para guru ataupun profesional seperti arsitek atau yang lainnya.
Selain Tab 8, Advan juga menghadirkan Advan Tab Sketsa dengan layar 10 inci, sangat bagus untuk menggambar.
Cocok digunakan bagi Anda, para guru dan arsitek yang bekerja dari rumah.
CNN Indonesia, Jakarta.